Kalau Om mau nganggap saya sebagai anak Om,
Om Surya pasti lagi mikirin anaknya Om lagi ya.
Om jangan sedih terus ya, Om.
Nanti bisa berdampak sama jantungnya Om.
Saya punya satu cara yang bisa bikin perasaan saya lebih baik.
Kalau saya lagi sedih.
Om silangin dulu tangannya, Om.
Om tutup mata.
Om tarik nafas.
Aku bosan sakit kayak gini terus.
Mas nggak boleh sedih.
Suatu hari nanti pasti ada cara untuk menyembuhkan penyakit Mas.
Syaratnya cuma satu.
Mas nggak boleh putus asa.
Aku punya jurus jitu biar Mas nggak sedih.
Mas harus menyilangkan kedua tangan dulu di dada.
Terus Mas pejamin mata Mas.
Terus tarik napas dalam-dalam.
Nak. Kamu adalah.
Putri Bapak hilang, nak. Kamu
Putri Bapak yang hilang. Om, saya bukan.

Sama anak Om yang hilang.
Kalau Om mau nganggap saya sebagai anak Om,
Seperti ini. Terima kasih banyak.
Aku akan lakuin permintaan ibu apa pun itu, Bu.
Aku akan hidup untuk ibu.
Aku akan jadi orang yang paling jahat di dunia.
Aku harus fokus untuk membalaskan dendam ibu atas kematian bapak.
Ini saat yang tepat aku mengambil arsip almarhum Bapak.

Yang melaporkan Nena.
Jadi Bu Neneng udah melaporkan Bapak.
Apa ibu tahu masalah ini?
Aku harus kasih tahu ibu.
Kenapa map ini bisa ada di kamu dan siapa itu tujuan?
Siapa itu Juan?
Begini Pak, tadi saya lagi membersihkan ruangan arsip.
Jadi saya berniat untuk menggantikannya dengan yang lebih baru.
Boleh saya minta mapnya, Pak?
Kayaknya ada yang aneh.
Siapa itu Juan?
Ini seakan-akan tante masih bisa.
Papa yakin orang yang menculik anak Papa adalah Antas.
Om Surya sempat bilang kalau kemungkinan yang nyulik anaknya tante itu kakaknya tante sendiri.